Iya, hasil baik yang diraih timnas wanita lolos ke putaran final pantas kita apresiasi.
Namun sejumlah catatan juga, ini catatan dalam pengelolaan kompetisi dan pembibitan pemain wanita jangan sampai kita lewatkan.
Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung lewat Zoom dengan Dede Irawan, pemilik Klub Putri Surakarta, dan Papat Yunizal, anggota EXO PSSI.
Halo, selamat malam Mas Dede dan Bu Papat.
Selamat malam.
Ya, selamat malam, Mbak.
Ya, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Saya mau ke Mas Dede dulu.
Mas Dede, kita sadar bahwa klub pembinaan usia muda kemudian juga klub profesional lebih banyak putranya.
Sedangkan Anda berani mengambil resiko dengan membuat sebuah klub putri.
Ini namanya Klub Putri Surakarta.
Berapa anggotanya, Mas, dan bagaimana mengelola klub ini?
Oke, baik. Terima kasih.
Sejauh ini alhamdulillah Putri Surakarta sudah berdiri dari 2015 dan sampai saat ini di 2000.
Kami sudah memiliki 55 anak didik yang aktif di klub kami.
Mengelolanya bagaimana, Mas?
Pendanaan misalnya salah satu hal yang paling dipikirkan dalam membuat sebuah klub sepak bola.
Ya, khususnya untuk sepak bola wanita memang baru-baru lama lah.
Jadi sebenarnya sudah lama ada.
Untuk kami sendiri dari Klub Putri Surakarta bahwa memang.
Kita ingin berkampanye dulu begitu, Mbak.
Berkampanye bahwa khususnya di kota Solo, di kota Surakarta ini ada sepak bola wanita dan ada klub pembinaan untuk sepak bola wanita seperti itu.
Jadi pengelolaan kami ya kami membuka secara umum, tidak membatasi usia.
Entah itu misalnya usia sudah di atas 17 atau masih dini.
Kita tampung dan kita fasilitasi dengan baik dan itu gratis.
Dan itu gratis untuk semua.
Anak-anak putri yang ingin bergabung sepak bola di Putri Surakarta.
Sebuah klub sepak bola wanita anggotanya ada lebih dari 50.
Kemudian pendanaannya juga dikelola dengan baik oleh pemilik klub.
Termasuk ini yang menarik adalah soal kompetisi.
Kalau Mas Dede sendiri sejauh ini Putri Surakarta sudah berapa kali ikut kompetisi?
Baik yang diselenggarakan oleh swasta maupun oleh federasi.
Kami sejauh ini.
Selalu eksistensinya adalah dalam arti setiap ada kompetisi baik regional maupun nasional kita berusaha untuk mengikutinya.
Salah satunya di Kota Bengawan sendiri, Kota Surakarta.
Kita punya kompetisi turnamen khas kita sendiri.
bengawan cup yang sudah berlangsung dari dua ribu lima belas dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas
Kita mesti terus.
Kemudian Bu Papat juga sempat hadir juga waktu 2016 kalau tidak salah.
setelah itu juga kita berusaha untuk mengikuti
Itu juga kita mengikuti Piala Kartini yang digelar terakhir kemarin di Pati dan sebelumnya.
Dan tentunya ada juga Piala Pertiwi, kemudian Piala Menpora.
Hanya saja untuk Piala Pertiwi dan Menpora karena tahun kalau tidak salah terakhir 2019 ya Bu ya.
Untuk Piala Menpora.
Kalau Pertiwi sekarang juga sudah berlangsung, hanya saja ya dari mulai keterbatasan usia dan kemudian apa.
Akhirnya untuk event-event resmi kita biasanya untuk kombinasi dengan tim-tim yang lain untuk ikut kontribusi begitu, Mbak.
Menyalurkan pemain-pemain kita.
Kita lihat di sini poin-poin yang disebutkan oleh Mas Dede ini cukup sepertinya memberikan gambaran.
Bagaimana semangatnya baik orang yang suka dengan sepak bola maupun anak-anak putri yang ingin berkecimpung di sepak bola.
Saya mau ke Bu Papat.
Bu Papat, kita lihat ini salah satu contoh.
Contohnya di Solo Raya atau Surakarta saja ini ada banyak anak, lebih dari 50 anak perempuan yang ingin berkompetisi.
Tapi federasi sendiri selain Liga 1 yang kemudian diikuti oleh klub-klub besar yang menjaring pemain wanita dengan seleksi.
Apa yang sebenarnya sudah dilakukan federasi?
Ya, apa yang
Malam, Mbak Dea juga.
Saya ingin klarifikasi dulu tadi bahwa saya saat ini bukan exco di PSSI, tapi saya sebagai Ketua Sepak Bola Wanita Indonesia di bawah Departemen Teknik.
Mungkin itu yang akan apa yang saya klarifikasi, Mbak Dea.
Pertama saya mengucapkan ya untuk salam sepak bola wanita.
merupakan yel yang membuat semangat ya, khusus untuk sepak bola wanita.
Itu Mbak Dea.
Apa saja Ibu kompetisi yang selama ini diselenggarakan, yang dilakukan atau yang diinisiasi oleh Federasi Kompetisi Sepak Bola Wanita?
Ya, untuk kompetisi di antaranya ada Liga.
Satu ya sudah digelar.
Namun saat ini karena memang terjadinya COVID.
Jadi ada beberapa yang tertunda.
Tapi bukan tertunda dengan pasif.
Pemain-pemain dipersiapkan untuk PON dan untuk babak kualifikasi yang Piala Asia.
Tetap mereka menjalankan suatu proses yang bahkan lebih tinggi.
Untuk itu karena pemainnya masih keterbatasan.
Jadi kita prioritaskan dulu untuk timnas dan untuk PON.
Selain itu ada juga Pertiwi Cup.
Pertiwi Cup itu adalah kompetisi amatir yang digelar diwakili dari tingkat regional dulu.
Nah, nanti untuk ke nasionalnya, nanti yang juara di regional akan bermain mendapat tiket di nasional.
Bu Papat, kita juga harus jujur bahwa kondisi sepak bola wanita ini lebih berpeluang lebih baik daripada sepak bola pria.
Sejauh apa PSSI memandang potensi ini?
Sebetulnya perkembangannya dari PSSI ya sangat positif untuk fasilitasinya.
Dan mulai dari perubahan image.
Sepak bola wanita yang sekarang mulai terlihat sudah menjanjikan dalam suatu karir yang dapat dijalani oleh wanita.
Ya itu tadi.
Tidak hanya pria.
Dan kita diberi kesempatan nanti para pemain ini yang berprestasi untuk kuliah gratis.
Untuk suatu menjanjikan pekerjaan dan lain-lain.
Itu yang sudah sangat diperhatikan.
Khususnya PSSI dan juga pemerintah.
Bu Papat, yang menarik juga apakah PSSI ini kemudian memantau klub-klub kecil yang tersebar di sejumlah wilayah saat ini.
Misalnya salah satu contohnya adalah klub milik Mas Dede ini.
Saya dulu atau Pak Dede dulu?
Ya, silakan Ibu Papat.
Nah, itu memang sudah tugasnya PSSI.
Sepak bola wanita.
Untuk memantau, dan di situ ada grassroots, ada youth.
Bahkan selain memantau untuk pemain.
Ya, karena kita selalu mengharapkan.
Nah, data ini kan kita harus punya database-nya.
Tidak kita sekonyong-konyong untuk menyeleksi, memanggil timnas itu tidak.
Kita pantau apakah mereka di daerahnya ikut ada rutin untuk pertandingan regional.
Atau juga kita memfasilitasi mereka untuk diadakan beberapa event yang itu tadi.
Apa, untuk keperluan-keperluan timnas.
Untuk keperluan lain-lain.
Jadi memang tugasnya selalu kita memantau di seluruh provinsi.
Dan di situ ada ketua exco wanitanya di provinsi.
Ada anggota komitenya.
Nah, itu yang kita ajak kerjasama.
Sehingga kita bisa mendapatkan untuk saat ini yang terbaik.
Bisa menuju ke Piala Asia.
Di India itu memang yang kita jalankan proses untuk sepak bola wanita.
Iya, Mas Dede sudah mendengar tadi penjelasan dari Bu Papa.
Terakhir saya mau tanya ke Mas Dede.
Mas Dede, apa yang diinginkan oleh teman teman di daerah?
Yang mengelola sepak bola wanita ini terhadap federasi.
Dan juga lingkungan sekitar.
Yang tentunya bisa jadi belum mengenal sepak bola wanita ini.
Seperti mengenal sepak bola pria.
Terima kasih juga dari Bu Popat atas penjelasannya.
Kalau dari kami sendiri.
Bahwa semakin banyak orang yang suka sepak bola.
Otomatis ya semakin potensi untuk perkembangan sepak bola wanita di Indonesia.
Juga semakin baik gitu, Mbak.
Harapannya ya seperti tadi.
Kita khususnya Putri Surakarta.
Baik itu ada kompetisi maupun tidak ada kompetisi.
Mau itu kompetisi yang diadakan oleh bukan resmi.
Seperti yang digalakkan oleh PSSI atau dari yang lainnya.
Kita selalu berlatih gitu.
Nah, sementara ini kondisinya kan.
Hanya ada sedikit event-event yang digulirkan.
Seperti hanya ada Piala Pertiwi.
Ada mungkin Menpora.
Kemudian Liga 1 yang kondisinya memang kemarin habis pandemi gitu kan.
Jadi harapan kami ya semakin banyak.
Istilahnya kompetisi yang digelar.
Yang itu juga bisa membantu motivasi buat anak-anak kita.
Anak-anak, para orang-orang yang mencintai sepak bola.
Yang rela berkorban untuk membina anak-anak wanita.
Di seluruh tanah air gitu kan.
Dengan mewadahi kemudian juga makin dikenali.
Makin dikenali dari setiap.
Ya tadi kepanjangan tangan dari PSSI.
Seperti ada Astot, kemudian Asprop, dan lain-lain.
Seperti itu, Mbak.
Doa terbaik untuk sepak bola putri di seluruh Indonesia.
Terima kasih Mas Dede Irawan.
Pemilik klub Putri Surakarta.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Dan ada Ibu Papat Yunizal.
Yang sudah menjelaskan panjang lebar soal apa saja yang dilakukan federasi untuk sepak bola wanita.
Terima kasih para narasumber.
Ya, sama.